Kamu.
Gimana ya caranya Tante Merry mau pura-pura jadi tante aku?
Aku nggak tahu gimana cara.
Nanya. 真ん中から上がっていく。さあ先制点のチャンスになるか。
Gue mau Tante Mary nggak datang ke acara sekolah nanti.
Gak mungkin lah gue gak ngundang Tante Merry.
Ra, ini penampilan pertama gue sebagai pemeran utama dan jadi Juliet.
Tante Merry kan udah baik banget sama gue. Gue pengen ngebanggain dia, Ra.
Lo tega banget deh sama gue.
Lo tuh yang tega, lo yang tega.
Oh, main tega-tegaan enak aja.
Tau gak sih, kalau Tante Merry datang, nanti nyak gue otomatis juga datang juga.
Semua orang di sekolah ngeliat nyawa Mas, nanti gue malu, muka gue taruh di mana?
Lagian kan lo yang minta ganti peran.
Gue kaya, lo miskin. Sekarang lo ganti-ganti terus.
Lagian lu tuh udah ambil peran Juliet dari gue.
Padahal itu peran impian gue, my dream role, tau nggak?
Ya udah, gue nggak akan ngundang Tante Merry.
Gue juga lupa kalau gue itu orang miskin di sekolah.
Gue yang minta ya udah.
Terus ada satu lagi.
Lo harus mau pura-pura jadi anaknya nyak gue.
Surat apaan nih gue tanya?
Jangan-jangan lu dipanggil di sekolah ini gara-gara lu bolos sekolah.
Atau lu berantem di sekolah. Makanya Babe dipanggil, lu ngerti nggak?
Buka aja dulu.
Belum dibaca udah ngomel, ngomel, ngomel, ngomel.
Ah, ngajarin lagi.
Gua nggak salah baca nih.
Anak gue jadi peran utama.
Eh, kenapa lu diam aja?
Oh, lu malu kalau gue datang ke sekolahan lu.
Karena kere orang tua lu ya.
Eh, kagak be, kagak be.
Luki senang banget Babe datang.
Babe kalau datang mesti pakai pakaian yang keren.
Jadi pakai pakaian orang-orang kayak gitu, Be.
Jangan sampai ntar Babe datang.
Ini lagi pakai kaos begini terus pakai sarung.
Aduh, hancur be.
Zaman nenek moyang gue emang udah kere.
Tapi demi lu anak gue yang jadi artis.
Nanti gua pakai waktu lu main di sekolahan.
Supaya nggak malu-maluin, ngerti nggak?
Ya gitu dong, Be.
Jadi kan orang nanti ngeliatnya enak.
Masa anaknya keren, babenya jelek.
Nah iya, tapi bapaknya emang jelek.
Bapaknya ganteng, anaknya ganteng.
Saban hari yang gue lihat.
Cucian, jemuran, triskaan.
Jemuran lagi, cucian lagi.
Kapan ya gue bisa kayak orang-orang gedongan tuh di kota?
Ini mah miskin nempel banget.
Sampai kayak perangko.
Riwayat hidup begini-gini amat ya.
Tuh bocah mau ngapain?
Pandak pindik ke kamar gua.
Lu mau jadi maling di rumah lu sendiri?
Apaan sih nuduh-nuduh?
Apa sih itu nggak ngerti deh.
Gue lupa ya.
Pokoknya gue gak mau tahu.
Aku seneng deh punya ibu kayaknya.
Kan di sekolah kan lagi ada drama Romeo and Juliet gitu.
Semua orang tua tuh diundang.
Makanya itu tuh undangannya.
Nyak tuh diminta jadi walinya Opi.
Bagaimana sih ini urusannya?
Tantenya Opi kan lagi keluar negeri.
Kan kasihan opinya.
Masa peran utama gak ada yang nonton?
Gue siap dah.
Gue datang sono nanti.

Ah, kesel.
Kenapa?
ya udah ada beberapa
Ya?

ada kemana dia nih watch
karena aku yang nonton dulu
omong sarang berhasil

イン真ん中から上がっていく。
seperti siapa idiot yang kethese
Aduh.
Tet, tet, tet.
yang sama ada galanya
saya memberasa sms
ku bali s pompeo
aduh aduh aduh aduh aduh aduh
Lu.
Kenapa dimatiin sih?
Dodol banget sih malah main game.
Lu mikirin dong rencana gimana kita bisa ngebunuh si Opi.
Kemarin kan udah mikir.
Sekarang suruh mikir lagi.
Kemarin tuh kita gagal, tau nggak sih? Hah?
Pistol lu mampet, masuk penjara.
Lu sadar dong kagak berhasil kita, makanya.
Mikirin, otak dipakai. Oke.
Sekarang gue mikir, sekarang gue mikir.
Nah, kita manfaatin Laura untuk membunuh si Opi.
Dia pasti mau kerja sama kan?
Hah, lo baru tahu gue pintar.
Oh iya, Tante Merry kan punya kembaran Tante Mirna.
Mungkin aja Tante Mirna mau.
Tapi gimana caranya aku telepon dia?
Kayaknya pernah nge-save deh.
Ini.
Panjang umur juga nih anak. Baru diomongin langsung nelpon dia.
Tante Mirna, aku pengen banget ketemu sama Tante Mirna.
Ada yang pengen diomongin, bisa nggak ketemu nanti malam?
Ketemuan sama gue. Ngapain?
Pokoknya ada yang mau diomongin, tapi aku nggak mau kasih tahu sekarang.
Harus nanti malam kalau ketemu.
Oke, oke, boleh. Ya udah, kita ketemuan di Taman Kota jam 8. Lu setuju?
Dia nelfon sendiri. Dia yang nyari kita. Cilaka.
Hah, kebetulan banget. Nggak usah repot kita.
Otak gue nih yang mikir, hebat kan?
Gue yang hebat, bukan lo.
Aduh, Tante Mirna ke mana ya?
Kok nggak datang-datang sih, lama banget.
Jangan-jangan dia pikir aku mau ngejebak dia lagi terus nggak mau datang.
Terus rencana aku hancur semua.
Suara apaan tuh?
Au, au, au. Aduh, sakit tahu.
Ih, kamu kan yang nyulik aku dulu.
Aku tuh bukan keponakan Tante Merry, tau gak sih? Aku bukan opa.